Ada, om ini siapa ya?
Duduk dulu, Om.
Mak, ada tamu namanya Herman.
Emak mau ngapain?
Kalau bilang ada tamu.
Banyak yang beli.
Itu dia, dikit.
Mau ke mana cuy?
Emak nggak mau dibawa ke rumah sakit.
Tati juga bingung, Bang.
Kalau emak mesti ke rumah sakit.
Kita juga perlu biaya buat dokter sama nembus obatnya.
Ya udah, Abang ojek dulu aja.
Ngumpulin duit buat emak rumah sakit.
Ntar kalau mau udah mau ke rumah sakit.
Lo bawa aja dulu naik bajai.
Terus kabarin abang, ya.
Eh, Bang Udin.
Bang Udin mau ke mana?
Mau lewat aja ah.
Makasih ya.
Lo udah antar puisi gua buat Ani.
Jadi kertas ini isinya puisi.
Lo belum antar puisi gua ke Ani.
Iya, Kang Udin, belum.
Ada apaan, Be?
Kagak usah, Be.
Babe kan udah tua.
Justru karena gue udah tua.
Gue mau kawin lagi biar ada yang ngurusin gue.
Kan ada Endin, Be. Ada Surti dan Bobby.
Emangnya lo mau selamanya ngurusin gua di rumah ini?
Lu kan sibuk dagang.
Si Bobby anak lu sibuk sama sekolahannya.
Paling-paling juga kalau rezeki lo udah lancar.
Lu pindah lagi ke rumah lu.
Terus siapa yang ngurusin gua?
Kagak ada.
Ini ada titipan dari Kang Udin.
Ini puisi atau apa ya?
Ku menanti seorang kekasih.
Yang tercantik yang datang di hari ini.
Adakah dia kan selalu setia.
Ini mah.
kita main yang nya
Kepala gue juga lagi puyeng.
Lu pusing kenapa?
Gue mau bawa ke rumah sakit, gue gak punya duit.
Berarti kita sama-sama pusing.
Ntar aja deh ceritanya, kalau pusing lo hilang, ntar lo tambah pusing.
Besok kita jalan lagi yuk.
Makasih ya udah nemenin aku jalan.
Aku yang makasih udah diajak jalan.
Gue butuh duit, Det, buat berobat emak.
Kayaknya bakal butuh banyak, mungkin juga jutaan.
Gue ikut prihatin, Jak.
Ngojek lagi sepi.
Mau pinjem duit gue bingung balikinnya.
Lagi pulang pinjam siapa juga.
Sebulan kemarin pas gue jadi sales pendapatan gak seberapa.
Ini lo pegang dulu.
Tapi nggak banyak, cuma sejuta.
Lalu banyak duit.
Gak apa-apa. Yang penting emak sembuh.
Dulu.
Dari mana aja kamu sore gini baru pulang?
Bobi tahu papa marah, tapi marahnya ntar aja ya di rumah.
Nggak enak kalau di jalan diliatin orang.
Ibu Maisaroh ada?
Duduk dulu, Om.
Ada tamu namanya Herman.
Kan lo bilang ada tamu.
Kamu dari mana aja?
Kenapa gak bilang ibu kamu dulu?
HP kamu juga nggak bisa dihubungi.
Bapak sama ibu jadi khawatir.
Maafin Bunga, Pak.
Emangnya om itu siapa sih?
Kok Tati baru lihat?
Teman sekolah emak.
Tapi kok emak dandan?
Kamu kalau pergi ke mana-mana.
Terus bilang dulu ke papa atau ke mama.
Jangan seenaknya aja.
Yaudah sana masuk.
Baikan, Bang.
Tadi abang habis nengok cucunya Rahma dirawat di rumah sakit.
Rahma yang bilang kalau Mai lagi sakit.
Makanya waktu pulangnya abang mampir kemarin.
Sama seperti ibumu.
udah sore juga nih mai
epingin oleh juara muda beli jantung
Udah.
kalau writers tak redup karirnya gimana
Makasih, Mas.
Eh, Pak Surti nyampe.
Mas Ojak sama Mbak Tati nyampe.
Si Deddy udah di rumah?
Belum tahu, Mas Ojak.
Surti kan baru pulang dari pasar, piye toh?
Ini duit lagi jadi gue pakai, Det.
Emak tiba-tiba sembuh.
gua juga gak ngerti

lu rela ngorbanin duit dagangan lu
gua dipinjemin ke gua

lu bukan aja lebih dari temen
Lu.
Rela ngorbanin.
lu bisa bawa emak rumah sakit

Biar gue bisa.
lu bisa bawa emak rumah sakit
lu bisa bawa emak rumah sakit
Ada temen. Tapi.